Pemerintah terus menyiapkan sejumlah langkah dalam rangka percepatan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Salah satunya melalui peran inovasi dan teknologi yang kini difokuskan dalam sinergi kelembagaan bernama Task Force Riset dan Inovasi Teknologi untuk Penanganan COVID-19 atau TFRIC 19 yang dipimpin oleh BPPT.
Di tengah ancaman COVID-19 di Indonesia, inovasi teknologi terutama di bidang kesehatan dari dalam negeri menjadi faktor penting yang berpengaruh terhadap percepatan penanganan COVID-19.
Sebagai koordinator percepatan pengembangan produk dalam negeri untuk memerangi COVID-19 yang ditunjuk Kemenristek RI, Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT menyebut
Siap menjalankan TFRIC 19 alias Task Force Riset dan Inovasi Teknologi Penanganan COVID-19.
Tujuannya untuk menghasilkan ragam produk inovasi.
Dalam kesempatan ini, BPPT juga memperkenalkan sejumlah inovasi teknologi alat kesehatan buatan dalam negeri, di antaranya rapid test dan PCR test kit, ventilator, face shield dan hand sanitizer, mobile lab, software artificial intelligence, sequencing genome COVID-19, hingga aplikasi COVID-19 Track.
meski koordinasi dilakukan secara berbeda bppt juga memiliki kemampuan untuk mengembangkan teknologi yang berpengaruh terhadap penanganan covid sembilan belas

Dari jarak jauh secara virtual dengan waktu yang cukup singkat, produk dalam negeri tetap dinilai memiliki sejumlah keunggulan.

bppt telah dilakukan secara virtual dengan waktu yang cukup singkat
Sekitar 2 bulan ini dari sebuah ide itu sudah bisa di scale up sampai kepada produksi massal yang dilaksanakan oleh industri. Ya.
Keunggulannya adalah keunggulan yang terkait dengan bahwa alat produk ini adalah spesifik untuk virus COVID-19 yang ada di Indonesia dan sudah dilakukan melalui uji validasi.
Melalui uji klinis yang memang sangat dibutuhkan untuk memastikan bahwa akurasi dan sensitivitas dari alat-alat kesehatan ini.
Memenuhi standar yang dibutuhkan, standar WHO misalnya, dan standar yang disampaikan oleh Kementerian Kesehatan.
Berbagai sektor memang dilibatkan dalam proyek inovasi anak bangsa ini.
Tak hanya pemerintah, namun juga akademisi dan industri.
Presiden Joko Widodo dalam peluncuran produk inovasi percepatan penanganan virus corona.
Yang dilakukan secara virtual pada Rabu pagi juga berharap momentum ini menjadi momen kebangkitan bidang sains dan teknologi Indonesia. Kusumo kala itu yang berjuang di garis terdepan untuk membahas
Khususnya di bidang kesehatan.
Sedang beradu cepat dalam menangani wabah COVID-19.
Dan kita harus menjawabnya dengan inovasi dan karya-karya nyata yang
Dan ini adalah momentum baru.
Ini adalah momentum baru bagi kebangkitan bangsa.
Ini adalah momentum baru kebangkitan bidang sains dan teknologi kita.
Dan khususnya di bidang kesehatan.
Kemarin saya sangat optimis bahwa hal-hal yang dulunya tidak pernah kita pikirkan.
Dan kita hanya impor.
kita hanya memiliki kekuatan

Dan lebih dari itu, kita juga harus mampu menghasilkan vaksin.
Antar kekuatan anak bangsa harus diperkuat.
Lembaga-lembaga litbang, perguruan tinggi, dunia usaha, dunia industri, masyarakat, semuanya harus bekerja.

Sudah saatnya dunia industri harus berani berinvestasi.
Sudah saatnya masyarakat harus juga mulai mencintai produk-produk dalam negeri.
Dan kita harus bangga buatan Indonesia.
Saat ini berbagai produk disebut telah mulai diproduksi secara massal.
BPPT juga terus melakukan koordinasi lintas.
untuk mempersiapkan langkah langkah operasional
Untuk mempersiapkan langkah-langkah operasional dari pelaksanaan.

Di antaranya penyiagaan sarana logistik kesehatan,
Untuk penguatan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Nabila Putri, Warsa, Jakarta.